Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda.
Ada 5 perkara yang wajib dilakukan seorang muslim terhadap muslimnya yang lain.
Yang pertama, itu menjawab salam.
Terus mendoakan orang bersin.
Menjenguk orang sakit.
Dan yang terakhir itu mengantarkan jenazah.
Nah, kalau Encing nggak masuk ke dalam,
Itu artinya Encing gak menjalankan kewajiban Rasulullah.
Yah, gua ngalah lagi nih.
Duh, Umi mau ke mana?
Kelihatannya keburu-buru banget.
Iya, ayah mau kasih tau warga.
Kalau Hajah Maimunah itu lagi sakit.
Emangnya kenapa ya Haja Maimunah?
Jelasnya ayah kagak tahu.
Tapi tadi kata Rumana.
Hajar Maimunah lagi dirawat di rumah sakit.
Kalau gitu ayo buru-buru ya.
Tunda dulu nih belanjanya.
Harus kasih tahu orang rumah.

Supaya dia tenang waktu masuk alam kuburnya, ya. Cing bisa nggak sih nggak usah bercanda? Ayo masuk. Ini dia nih kelemahan gue. Kalau perempuan yang minta nggak bisa nolak gue. Apalagi lu ponakan gue. Ayo. Sip dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah datang, Rum. Rana Ramadi. Oh. Kenapa lu bawa juga dia kemari? Iya, Bah. Rum tadi ajak sekalian Cing Mahmud. Ini juga kalau nggak gara-gara Rum, nggak mau ayo kemari. Anak tokek, lu keterlaluan lu ya. Udah tahu lu mpok lu sakit, ajakin saya salaman.
Anak toke. Berarti abang saudaranya toke dong.
Ya elah lu, ngajak bertengkar apa lu?
Udah cepetan, kasih salam sama mpok lo.
Ah, pasti nggak mau dia nye. Ah, cuma malah ujung-ujungnya bikin jengkel hati aja.
Alasan aja lu. Udah kasih tangan lu.
Kagak ada hormat hormatnya lo.
Mana tangannya?
Enggak, nggak sudi.
Makanya lu jangan bikin sakit hati mpok lu.
Lah, nggak terbalik.
Warisan aja belum dikasih kasih sampai sekarang.
Cing, ini kan rumah sakit, nggak boleh ribut dong. Ini. Udah beresin lah.
Lam, kok belum siap-siap sih?
Kan kita mau ke rumah sakit.
Iya, Mak. Cuma ntar sulam belakangan aja dah, ya.
Nungguin King Nelan pulang belanja dagangannya.
Kalian ntar sama Mang Ojo ya, Mak ya.
Ikut aja sama ini mama sama Rodia ke rumah sakit ya.
Baik, Pak Haji. Yaudahlah kalau gitu.
Duluan ya ke tempat ibu-ibu ngumpul.
Kalau lu udah selesai, temenin kita di sana ya.
Baik, Bu.
Iya. Udah ya, duluan ya. Assalamualaikum.
Ya udah gitulah.
Sebelum pulang ya udah beres-beresin aja dulu.
Bang Rahmadi. Maaf Rum udah ngerepotin Bang Rahmadi.
Tapi kalau sekarang Bang Ramadi mau pulang, nggak apa-apa kok.
Bang Rahmadi kan pasti mau istirahat.
Banyak kerjaan juga kan.
Insya Allah, Rum pasti bisa nyelesain masalah Rum sendiri.
Nggak apa-apa kok, Rum.
Rum gak perlu minta maaf sama abang.
Abang juga lagi gak ada keperluan lain di luar.
Abang mau terus nemenin kamu di sini.
Nak Rahmadi ini penuh tanggung jawab.
Sekali bantuin, terus bantuin.
Coba lu bandingkan sama si Robi.
Mana ada batang hidungnya sampai sekarang.
Abah, Bang Robi gak bisa ke sini karena Bang Robi itu lagi sibuk sama kerjaannya di kantor.
Kalau soal kerjaan, nggak ada sibuknya seperti anak Ramadi nih.
Anggota dewan lagi. Pasti lebih sibuk dari dia.
Lagian, Bang Robi juga belum tahu kok kalau Umi itu dirawat di rumah sakit sekarang.
Rum, kalau si Robi itu mantu yang baik.
Seharusnya dia tahu kalau Umi lagi sakit.
Ya, tapi kan Umi, emangnya Bang Robi itu dukun apa?
Bisa tahu segala kegiatan kita.
Ya udah deh, Rum mau temuin dokter dulu ya.
Mau tanya-tanya lagi.
Abang temenin ya, Rum.
Gak perlu, Rum bisa sendiri kok.
Lu datang kemari bukan jagain pok lu yang sedang sakit, malah molor.
Dia juga molor dari tadi.
Dia kan sakit bukan molor karena sehat. Lu kan sehat.
Nangkis melulu kalau gua ngomong lo.
Saya sudah memberikan obat penahan rasa sakit sementara kepada Ibu Hajah Maimunah.
Lalu apa yang harus dilakukan sama umi saya, dok?
Jadi ada beberapa cara untuk melakukan penyembuhan kanker serviks di rumah sakit ini.
Dan pasien pun dapat mengikuti program tersebut.
Baik, dok. Ya, baik.
Ada tiga jenis untuk pengobatan kanker serviks.
Yaitu operasi, radioterapi, dan kemoterapi.
Pengobatan tiga hal tersebut akan dilakukan setelah keadaan pasien semuanya kita cek.
Baru nanti akan kita tentukan bagaimana cara pengobatannya.
Alhamdulillah bisa makan juga. Bismillahirrahmanirrahim.
Rob. Ya, Re. Kenapa ya?
Kamu
Mulai menjauh dari.